Nyai sudah pasti keok.
Kurang ajar sekali anak ini.
Masuk hutan. Dan beberapa perkampungan juga sudah kita sambangi. Tapi kita tidak menemukan Argadana. Aku ingin terus mencarinya, Paman. Tapi Raden, Paman.
Argadana tidak akan berani muncul. Dia tidak akan berani gegabah untuk melakukan tindakan. Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran.
Kalau paman ingin kembali ke Pajajaran.
Tetapi aku ingin mencari Paman Argadana.
Dan aku ingin membunuhnya.
Kalau memang Raden belum mau pulang kembali ke Pajajaran.
Paman akan setia.
Percuma aku bersekutu dengannya.
Nyai tidak pernah memberikanku keuntungan.
Kurang ajar sekali kau.
Berani kau bicara seperti itu padaku?
Aku bukannya kurang ajar.
Tapi itu memang.
Aku malu bersekutu dengannya.
Selalu kalah dengan siapa pun.
Kau bicara apa?
Memang betul kan, Nyai?
Nyai selalu kalah dengan siapa pun.
Dengan Kian Santang.
Nyai juga kalah.
Lagi melawan.
Nyai sudah pasti keok. Kurang ajar sekali.
Anak ini.
Ku hajar kau.
nyai nggak peur
nyai pernah persis
Aku
nyai yang lain
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Ah!

Kalau aku bisa mendapatkan tongkat sakti Nyi Rompang.
Maka kesaktianku bisa bertambah.
Aku harus bisa memiliki tongkat itu.
Aku akan mencurinya.
Diam-diam dari nenek jelek itu.
Argandana dan Kuranda Geni.
Sembarang orang masuk kemari.
Saya ingin menyampaikan berita penting.
Untuk Gusti Ratu Subang Larang Kisanak.
Apa berita penting untuk Gusti Ratu?
Berita apa yang ingin kau sampaikan?
Tolong sampaikan kepada Gusti Ratu Subang Larang.
Syekh Datuk Kapi sedang sakit keras.
Tulak tu jaeman. Go. Sareuh leuweung. Min.
Perut saya tuh udah nggak.
Ngasih kode, Amin. Ngasih kode gimana ini maksud kamu? Sok.
Astagfirullahaladzim. Emang perut saya teh.
Emangnya kenapa tuh masa perut ngasih kode segala?
Bilang aja kalau kamu lapar teh.
Aya wae tuh. Gimana atuh ini teh?
Nggak ada.
Lihat tuh banyak mangganya juga.
Maksud kamu teh kita teh mesti mencuri?
Ya, nggak boleh kata Raden juga.
Kita teh mencuri teh dosa, tahu teu?
Ya mau diapain lagi atuh, Min?
Di sini warung tidak ada, tempat makan nggak ada.
Yang ada cuma mangga.
Ya udah, yang ada aja dulu.
Gak mau ah, saya mau nggak mau mencuri.
Udah kalau kamu nggak mau daripada lapar.
kau mau koh
Raja Karangsedana.
Aku tidak sudi untuk bertekuk lutut pada Prabu Siliwangi.
Aku yakin Gusti Prabu Siliwangi akan mengampunimu.
Sampai kapan pun aku tidak akan tunduk pada Raja Lalim itu.
Raja yang lalu, Gusti Prabu Siliwangi adalah raja yang adil.
Aku yakin kau mendapatkan hasutan dari orang lain.